Transjakarta menerima hibah 5 unit bus tingkat dari Thohir Foundation.
Dan bus ini akan beroperasi di rute wisata tematik yang sudah dioperasikan oleh Transjakarta.
Serah terima bus baru berlangsung di kantor Gubernur DKI Jakarta Jumat siang.
Dalam acara ini hadir Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Direktur Utama Transjakarta Budi Kaliwono, dan pendiri Mayapada Group.
Lima unit bus tingkat ini memiliki kapasitas 62 tempat duduk.
Di bagian atas, dua di bagian bawah.
Dan juga dilengkapi dua sandaran kursi roda untuk penumpang disabilitas.
Selain itu, bus juga memiliki fasilitas lengkap seperti TV monitor.
Wifi, dan juga bisa menampung 60 penumpang berdiri di bagian bawah.
Dengan bertambahnya bus, maka total bus wisata yang beroperasi di Jakarta adalah 13 unit.
Idealnya kita tuh minimal punya 40 tahun ini, ya, 40 bus. Ya.
Hari ini tuh kita punya sudah 28 yang di pipeline.
dua puluh delapan itu yang sudah deliver
Dan akan deliver kira-kira. Ya.
Jadi masih kurang 12.
Nah, 12 kami nanti berharap ada pengusaha-pengusaha yang minat.
Ada yang berkeinginan untuk membantu transportasi Jakarta.
Ya kita welcome betul.